Kepala Polri Jenderal Polisi Tito Karnavian pada Jumat siang mendatangi gedung Komisi Pemberantasan Korupsi di Kuningan, Jakarta Selatan.
Kedatangan Jenderal Bintang 4 tersebut bertujuan untuk bertemu dengan pimpinan KPK dan meminta izin berbicara dengan sejumlah penyidik KPK yang berasal dari kepolisian.
Dengan pengawalan ketat dan didampingi sejumlah pejabat tinggi Polri, Jenderal Tito Karnavian mendatangi gedung KPK.
Kapolri datang ke lembaga anti rasuah ini untuk menjalin kerjasama serta memperkuat hubungan antara Polri dan KPK yang selama ini sudah berjalan dengan baik.
Mantan Kepala Kepolisian Daerah Metro Jaya ini juga menyampaikan keinginannya untuk bertemu dan berbincang langsung dengan sejumlah penyidik KPK yang berasal dari institusi Polri.
Jadi sekarang ini ya dalam rangka untuk mempereratlah hubungan sekaligus membangun kerjasama.
Kita kan juga sudah membuat draft MOU.
Itu mungkin menjadi bahan-bahan juga yang untuk kita diskusikan nanti.
Prinsipnya kita saling mendukung antara Polri dengan KPK.
Kami siap mendukung langkah-langkah KPK.